Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyampaikan tiga pantun di HUT PAN ke-25.
Sementara itu, kedatangan Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Disambut dekapan erat dari Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan juga Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Dekapan ini disambut dengan senyuman lebar dari Cak Imin.
Cikini ke Gondangdia.
Itu lagu yang lagi beken.
Pak Zulhas ketumnya membuat PAN makin keren.
Itulah pantun Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di HUT PAN ke-25 pada Senin malam. Walau
Selain pantun puja puji PAN yang menjadi tuan rumah acara.
Ada juga pantun yang isinya mengingatkan soal kesetiaan kepada kawan.

Prabowo Subianto juga telah mengumumkan nama baru koalisi pengusungnya di Pilpres 2024.
Bila sebelumnya bernama Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Kini menjadi Koalisi Indonesia Maju.
Prabowo menyebut ia dan para ketum parpol pendukungnya.
Yakni Golkar, PKB, PAN hingga PBB adalah tim Presiden Joko Widodo.
Koalisi ini bertambah jadi 6 anggota yang terdiri dari 4 parpol parlemen.
Dan dua parpol non-parlemen, yakni Partai Gelora dan PBB.
ketua umum pkb
Muhaimin Iskandar menjadi ketua umum partai terakhir.
Yang datang di acara HUT PAN ke-25 di Jakarta pada Senin malam.
Kedatangannya langsung disambut hangat oleh Ketua Umum Partai PAN.
Zulkifli Hasan dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Juga Ketum Golkar Airlangga Hartarto.
Dan Ketum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra.
Sambutan hangat dengan dekapan erat itu.
Menurut Ketum PAN Zulkifli Hasan,
Seolah jadi simbol keinginan parpol di Koalisi Indonesia Maju.
Untuk menjaga PKB agar tak pindah ke koalisi lain.
Liputan CNN Indonesia.